Dengan membawa berbagai peralatan, puluhan warga di sepanjang Sungai Sadar, Kecamatan
Mojosari dan Pungging, Mojokerto, Jawa Timur berburu ikan mabuk. Warga berburu ikan mabuk.
Di Sungai Sadar setelah dam atau bendungan Balong Masin dibuka sejak Sabtu malam. Selain
Jaring, warga juga turun langsung ke sungai membawa jala dan mesin strum ikan. Tak hanya
Orang dewasa, sejumlah anak-anak dan perempuan ikut turun mencari ikan di Sungai Sadar. Berbagai jenis
Ikan didapat seperti bader, mujair, keting, dan ikan gabus. Tak jarang pula warga mendapat.
Biawak yang terjerat jaring di sepanjang Sungai Sadak. Pembukaan dam Balong Masin dilakukan.
Pemerintah Desa Balongmasin untuk pembersihan Sungai Sadar dan pembangunan menjelang musim
Hujan yang akan datang. Kemarau panjang membawa berkah tersendiri bagi warga yang bermukim di
Aliran Sungai Jeneberang.
Di Kecamatan Palangga, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan, Minggu pagi. Warga memanfaatkan situasi
Mengeringnya air sungai dengan mencari kerang. Mulai pagi hingga menjelang maghrib, warga berdatangan.
Ke lokasi dan turun ke tengah Sungai Jeneberang untuk mencari kerang yang kedalamannya kini
Mencapai lutut orang dewasa. Selain mencari kerang, ada juga warga yang datang ke lokasi hanya untuk
Berfoto-foto dan mengabadikan momen langka keringnya Sungai Jeneberang. Sungai Jeneberang.
Sendiri merupakan sungai induk yang ada di Kabupaten Gowa yang aliran airnya.
Dimanfaatkan petani selama ini. Tim Liputan CNN Indonesia.